Sementara itu, Oktober mendatang, pemerintah berencana membuka kembali pariwisata Bali.
Untuk menghindari penyebaran virus corona, pemerintah akan membuat hub atau tempat antara daerah Sanur, Nusa Dua, dan juga Ubud.
Tempat singgah tersebut merupakan lokasi karantina bagi wisatawan asing.
Adalah konsep pariwisata yang berkualitas dan berkelanjutan.
Dan untuk Bali sendiri kita harapkan di uji coba nantinya adalah para wisatawan-wisatawan yang sehat.
Para wisatawan yang sudah tervaksin, para wisatawan yang mengikuti prosedur dari yang sudah ditetapkan.
Situasi COVID di negaranya kondusif, mereka akan mengikuti pola yang akan kita.

Seperti testing PCR sebelum keberangkatan dan setibanya di destinasi.